Pembangunan konstruksi jalan tol Batang Semarang sepanjang 75 km tengah.
Dipersiapkan pembebasan ataupun pembersihan lahan telah dilakukan sebagian.
Jalur pantai utara Batang, Jawa Tengah merupakan jalur utama.
Yang dikenal dengan jalur padat kendaraan.
Daerah Batang belum memiliki jalur lingkar sebagai jalur pemecah.
Volume kendaraan yang melintas di Pantura.
Banyaknya volume kendaraan yang keluar masuk ke wilayah Batang.
Hanya menggunakan jalur Pantura ini.
Sehingga pembangunan jalan tol Batang diharapkan dapat membagi arus kendaraan.
Terutama pada puncak arus mudik dan arus balik Lebaran.
Pembebasan lahan untuk pembangunan dilakukan dari Desa Pasekaran,
Sampai Desa Kandeman keluar Pantura sepanjang 3,7
km. Dan rencananya tahun 2018 ini bisa dioperasionalkan. Jadi ini yang sudah di clearing itu seksi 1 sepanjang 3,7 km, jadi dari Paskaran sampai keluar ke arah Kandeman. Oh, Kandeman itu ya, Ya, di Pantura.
Saat ini, proses pembangunan jalan tol di Batang masih pada tahap pembebasan dan pembersihan lahan.
Sementara untuk pembangunan konstruksi fisik belum dilakukan.
Karena menunggu penandatanganan kontrak antara badan usaha dengan kontraktor.
Ada beberapa alat berat yang memang sudah dibersihkan untuk di seksi 2.
Panjang 16 kilo, tapi kebetulan posisinya itu di tengah.
Sehingga nanti di akhir tahun harapan kami dari arah barat nyambung.
Dari arah timur Jadi dari Batang full sampai keluar batas Kendal.
Jadi sampai keluar batas Kendal, kita selesai, baru kita akan lanjut ke seksi 34.
Walau pembebasan dan pembersihan lahan di sesi pertama telah dilakukan,
Pihak pejabat pembuat komitmen PPK.
Belum memberi kepastian terkait penggunaan jalur ini.
Apakah akan dipakai saat arus mudik atau arus balik.
Menurut PWK, hal tersebut merupakan wewenang Badan Pengatur Jalan Tol, BPJT.
pada pembangunan jalan tol tujuh puluh lima km ini

diharapkan pengerjaan tol ini dapat selesai sesuai target pada dua ribu delapan belas
dengan kelembaban penerbit pelovinial di wilayah makassar

yang dapat miliki
harus benar benar memiliki sensor pengambilan